Bantu abang mau bopong ibu, kata si ibu lagi sakit. Masuklah kita berdua kan. Sampai dalam sudah ada Om Kuat sama Susi. Oh, oke. Sebelumnya nggak ada. Oh, saudara nggak tahu? Saya tidak tahu ya. Oke. Nah, pada saat masuk saya merapat.
Ke arah ibu. Saya merapat ke arah ibu pas di dekat kaki. Bang Yos sudah maju ke depan, baru tanya, saya sempat.
Nanya, sakit apa ibu, sakit apa? Itu kalau nggak salah Susi yang bilang lemas om, nggak tahu. Baru saya mau coba.
Mengangkat, ibu lambaikan tangan, yang mulia. Jadi ibu pada saat itu suaranya pelan, yang mulia. Oke. Jadi dia nggak ngomong.
Apa, dia cuma kok lihat ke saya, dia cuma bilang begini. Jadi saya mengartikan itu, oh nggak usah maksudnya mungkin kan yang mulia.
Jadi oh nggak jadi deh saya. Nah itu Bang Yos itu sempat mau ngangkat tapi ibu nepis juga nggak mau. Jadi Bang habis itu.
Karena nggak jadi mau angkat, ya udah saya keluar lagi.